Harusnya gitu, Ndre.
Harusnya emang gitu.
Bertahun-tahun aku mimpi bisa ketemu Bapak.
Tapi apa yang aku dapat?
Ternyata dia jauh banget dari sosok bapak yang aku harapin, Ndre.
Ini cincinnya Bapak?
Kamu nggak ada malu-malunya ya ngambil cincin ini?
Kamu bukan gadis baik-baik, gak pantas pakai cincin ini.
Sekarang kamu pergi.
Cincin itu berarti Bapak. Tinggalin dia, udah.
Pa.
Jimmy bapakku.
Ternyata Pak Jimmy bapak aku.
Kenapa kamu pulang basah-basah begini?
Pasti kamu habis berantem sama Andre kan, Wi?
Ibu bilang kan juga apa?
Kalau kamu sekantor sama Andre.
Pasti kamu dapat masalah terus.
Pasti kamu nangis terus deh.
Ini nggak ada hubungannya dengan Andre.
Walaupun ibu nggak sekolah.
Tapi ibu nggak bodoh.
Siapa lagi yang bisa bikin kamu nangis kalau bukan si Andre?

Tadi Dewi ke rumahnya Pak Jimmy.
Dewi mau ketemu sama Maya.
Dan ada Pak Jimmy juga.
Sekarang Dewi mau tanya sama ibu.
Apa betul Pak Jimmy bapak kandung Dewi?
Dia bukan siapa-siapa.
Dia nggak ada hubungannya apa-apa sama kamu.
Dewi minta ibu jujur sama Dewi.
Setelah bertahun-tahun ibu bohongin Dewi.
Sekarang tolong jujur.
Pak Jimmy itu Bapak Dewi kan, Bu?
Enggak, Dewi, enggak.
Terserah kamu mau ngomong apa, terserah.
Yang penting Pak Jimmy itu nggak ada hubungan apa-apa sama kamu. Ibu capek.
Tidur, Bu.
Ya Allah, Dewi.
Ibu gak bermaksud jahat sama kamu.
Mana, Bu, ini salah Dewi.
Harusnya Dewi nggak maksa Ibu, udah, Bu.
Sepertinya dia hari ini nggak masuk kerja, Pak.
Kayaknya dia lagi sakit deh.
Kalau soal itu saya tidak tahu, Pak.
Udah jam 6.30.
Kepala Dewi rasanya pusing banget, Bu.
Pasti karena kemarin ibu kasar sama kamu ya.
Kamu jadi sakit begini.
Paling gara-gara kehujanan kemarin.
Bentar ya, Wi.
Bisa saya ketemu sama Dewi, Bu?
Tapi dia lagi sakit, nggak bisa ketemu kamu.
Sebenarnya ini urusan kerjaan, Bu.
Ada hal penting yang harus aku bicarain sama Dewi.
Saya mohon sebentar aja.
Sini? Aku ke sini gara-gara ada
Datang kemarin. Semua data.
Itu kan ada di komputer.
hanya pusatnya udah mulai ters specialist di kapal
pusat latihan kok
Bicara kayak begitu, kamu tahu.
Aku. Mendingan sekarang kan aku.
Nanya kamu langsung. Jadi saya diterima, Pak. Waduh, Pak, terima kasih sekali, Pak, atas kesempatan yang sudah diberikan kepada saya, Pak.
Iya, Ibu nanti akan di training oleh pegawai saya.
Untuk menggunakan mesin ini.
Mesin itu ya.
Dan setelah itu Ibu bisa langsung bekerja di sini.
Saya berjanji saya tidak akan mengecewakan Bapak.
Walaupun pekerjaan ini asing bagi saya.
Ada yang Bapak mau tanya sama kamu.
Gimana ceritanya cincin itu bisa ada di Dewi yang satu lagi?
Waktu itu Teh Dewi mau minjam.
Aku kasihan, Pak, sama dia.
Terus dia nggak mau balikin.
Iya, kayak gitu, Pak.
Kalau dia nggak mau balikin,
Terus kenapa dia mesti datang ke sini untuk kembalikan cincin itu?
Bapak kok nanya kayak gitu?
Bapak nggak percaya sama Dewi?
Bapak pikir Dewi bohong?
Enggak, Bapak percaya kok.
Udah, lupain. Ayo makan.
Kok mukanya kelihatan sedih?
Aku.
Kamu mikirin sesuatu ya?
Kalau kamu ada masalah, kamu bilang sama aku dong.
Karena aku masih teman kamu sekarang.
Kamu cerita aja.
Kamu percaya nggak?
Kalau tadi malam.
Aku baru aja ketemu sama bapak kandung aku.
Papa kandung kamu.
Siapa papa kandung kamu?
Aku belum bisa cerita.
Ya seharusnya kalau kamu tahu, kamu itu bahagia dong.
Yang sedih.
Bukannya dari dulu kamu selalu bilang kangen.
Kalau mau ketemu sama orang tua kamu.
Harusnya gitu, Ndre.
Harusnya emang gitu.
Bertahun-tahun aku mimpi bisa ketemu Bapak.
Tapi apa yang aku dapat?
Ternyata dia jauh banget dari sosok bapak yang aku harapin, Ndre.
Jam segini Andre belum datang.
Ya ampun, ke mana sih tuh anak?
Wi, Andre udah datang nggak sih sebenarnya?
Dewinya nggak masuk, Dewinya sakit, Bu.
Oh ya, terima kasih ya, Budi.
Jelas-jelas saya nerima uangnya segini.
Nggak mungkin, Bu.
Coba Ibu hitung lagi, mungkin Ibu keliru.
Dengar ya, kembalikan uang saya atau kamu saya laporkan ke manajer toko ini.
Biar kamu dipecat.
Jangan, Bu. Coba saya hitung lagi, kita selesaikan baik-baik ya, Bu.
Tadi ada lembaran 20 ribuan, Bu.
Coba Ibu periksa lagi deh.
Mungkin benar bukan ibu ini yang salah hitung.
tapi ibu sendiri yang telah hidup
Udah meriksa, nggak ada 20-an.
Jangan ikut campur urusan saya.
Ibu tenang dulu ya.
Terus ini uang siapa?
Uang ibu kan?
Atau ibu sengaja jatuhin uang ini supaya ibu bisa nyalain orang lain?
Enggak, untuk apa?
Ini ambil uangnya.